Nur Aini, gadis cantik 21 tahun ini.
Tengah memikul semen dari atas truk ke dalam gudang.
Satu persatu semen seberat 40 kg dan 50 kg ini.
Dipanggul oleh Nur Aini bersama dengan tiga adik perempuannya.
Dan adik laki-lakinya dengan sistem borongan.
Pekerjaan sebagai buruh panggul semen ini dilakukan oleh Nur Aini saat liburan kuliah.
Ya, gadis asal Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan ini.
Merupakan mahasiswi aktif semester 4 Fakultas Olahraga Universitas Negeri Makassar.
Pekerjaan yang identik dilakukan oleh pria maskulin ini.
Dilakukan oleh Nur Aini sejak duduk di bangku kelas 3 SMP.
Nur Aini sama sekali tak gengsi, apalagi malu dengan pekerjaannya.
Pekerjaan ini semata-mata Nur Aini lakukan demi membantu orang tuanya dan membiayai kuliahnya.
Meskipun menjadi buruh panggul semen, Nur Aini dan keempat adiknya tidak ada yang putus sekolah.
Masdar, ayah Nur Aini, menekankan agar anak-anaknya bisa memperbaiki nasib.
Dengan menempuh pendidikan setinggi-tingginya.

Pekerjaan buruh panggul semen dilakukan secara borongan oleh satu keluarga ini.
Untuk satu truk mengangkut sekitar 850 sak semen.
Per sak semen dibayar dengan upah Rp600.
Isinya itu truk tadi, isinya truk itu dalam satu truk, dalam satu mobil itu 851.
Isinya uangnya dalam satu per satu semen itu Rp600.
Jadi jumlahnya kalau dianukan Rp450, tapi jarang juga.
Kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak ada juga.
Meskipun bekerja sebagai buruh panggul semen, Nur Aini dan adik-adiknya memiliki cita-cita yang tinggi.
Nur Aini yang merupakan atlet pencaksilat ini bercita-cita menjadi guru.
Sementara adik perempuannya bercita-cita menjadi koan.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.